IPS ya. Yang penting temen lo bisa diselamatin dulu.
Gak usah banyak omong lo ya. Temen lo udah bikin Ardi kayak gini. Tolongin, tolongin dia, tolongin dia. Yaudah, tolongin dulu, tolongin. Iya, Neng, aku nggak macem-macem. Hati-hati. Tolongin. Urusan kita belum selesai. Setelah gue urus Ardi,
Anak IPA pasti bikin perhitungan sama kalian.
Kalau beta tahu malam ini adalah.
Tahun baru yang paling buruk.
Lebih baik beta di rumah saja.
Setidaknya kan beta masih bisa mimpi indah toh.
Beta harus tarima.
Kenyataan yang bikin beta punya perasaan.
Dan hati ini hancur.
Aduh, udah matang nih nampaknya nih. Wih.
Susah banget sih dapet ojolnya.
Karena Arin nih semuanya.
Nunggu ojek, Neng.
Daripada lama nunggu ojek.
Mama e.
tapi sekarang udah makanya paling baik
Itu eh.
tapi treat zug juga
tapi dia keliah core assemble asien suaranya

Woi.
lareen tadi tu
ih gimana aku
mamai ternyata itu mbak bia lah
Selamat malam, kaka-kaka.
Mohon maaf ya beta mengganggu.
Tapi jujur saja, beta paling tidak suka ya.
Kalau lihat perempuan di pelabuhan seperti ini.
Harusnya kakak-kakak itu malu kalau mengganggu perempuan toh.
Karena kamorang semua itu pasti punya ibu itu perempuan.
Dan tidak mungkin kamu orang semua ini lahir dari batu.
Tapi sekarang kamorang semua jadi beta punya urusan.
Ayo Bella.

Woi.
Mereka udah deket banget deh.
Lo, berhenti lu, weh. Bisa cepetan gak sih?
Aduh, Nona jangan terlalu berisik toh.
Nanti beta ini tidak bisa konsentrasi.
Ih, Div, mereka udah deket banget.
Ntar kalau mereka nangkep gue terus gue diapa-apain.
Gimana lo mau tanggung jawab, ha?
Aduh, mama eh.
Bisa diam tidak?
Kalau tidak bisa diam toh.
Beta kasih turun nona di sini saja ya.

Kita emang beda jurusan, Div.
Tapi kita masih satu sekolah. Jangan turunin gue dong.
Tega banget lo sama.
Jangan diterusin toh.
Beta ini juga lagi berusaha untuk ngebut ini.
Nona. Dia punya.
Meskipun Nona Ipa ini biasanya menyebalkan.
Tapi hati beta yang selembut agar-agar ini.
Tetap saja tidak tega melihatnya ketakutan seperti ini.
Ardi, lo bangun dong, Ardi.
Lo jangan bikin gue takut, Ardi, bangun.
Kamu jahat banget, tau gak?
Kenapa sih kamu jahat banget sama Ardi?
Ra, aku juga gak bisa diem aja, Ra.
Setelah tahu kalau dia.
Dia udah nuker kado yang udah aku siapin buat kamu.
Mike, lo bisa bawa Ardi ke rumah sakit nggak sekarang?
Jangan lo sentuh anak IPA.
Bangun, Di.
Bantu ini temen lu nih.
Udah.
Lihat temen lo.
Mendingan lo sekarang urusin temen lo.
Ardi, lo gak apa-apa, Ardi?
Eh, ini bukan waktunya bahas IPA sama IPS ya.
Yang penting temen lo bisa diselamatin dulu.
Gak usah banyak omong lo ya.
Temen lo udah bikin Ardi kayak gini.
Neng, aku gak macem-macem.
Eh, urusan kita belum selesai.
Setelah gue urus Ardi, anak IPA pasti bikin perhitungan sama kalian.
Kenapa jadi begini sih?
Dikejar sama.
Preman.
Premannya, Bapak.
tapi ini masih ada kontak
Eh, lo mau bikin ulah lo di sini lo.
Aman, Bang. Udah nggak apa-apa, hati-hati.
Udah nggak apa-apa.
risu ruju ini nomor kecuali apa yang kita khawatir dari di dalam bidang penculikanmarkdp
Ardi gak apa-apa. Tapi Ardi kayak gitu biar.
Enggak, Ra. Itu bukan salah lu. Itu semua gara-gara anak IPS.
Aduh, ini sebenarnya ada apa sih ya ampun.
Baru awal tahun udah ada perkara aja.
Rin, lu kan anak IPA.
Ya lu peduli sedikit dong sama Ardi.
Dia udah dipukulin sama anak IPS.
Yaudah kalau gitu lo temenin Rara deh.
Lo nyuruh gue subuh-subuh ke rumah sakit cuma buat nemenin Rara.
Ih, sumpah ya kalian tuh gak jelas banget.
Kalian tau sendiri hubungan gue sama Rara tuh kayak gimana.
Sekarang lo perbaikin hubungan lo sama Rara.
Nggak ada yang mau diperbaikin.
Cengeng banget sih.
Ih, Bella ke mana sih, kok gak diangkat? Kok telepon? Ih, nyebelin banget.